KPK menahan sejumlah orang dalam operasi tangkap tangan di Jakarta dan Surabaya hari Kamis.
Penangkapan ini terkait kasus korupsi di tubuh PT PAL Indonesia.
Juru bicara KPK, Febri Diansyah menjelaskan operasi tangkap tangan ini berkaitan dengan proyek perkapalan.
Meski belum bisa merinci proyek apa yang dimaksud.
Kita konfirmasi dulu malam ini bahwa benar ada operasi tangkap tangan yang dilakukan oleh KPK di Jakarta dan juga di Surabaya.
Operasi tangkap tangan ini terkait dengan bidang perkapalan.
Ada indikasi penerimaan hadiah atau janji terhadap penyelenggara negara.
Tentu para pihak yang sudah diamankan dalam OTT yang di Jakarta sedang kita lakukan proses pemeriksaan secara intensif.
Dan juga terhadap pihak-pihak yang di Surabaya nanti kami belum mendapatkan informasi.
Lebih lanjut dan lebih rinci kita akan sampaikan berikutnya.
PAL Indonesia Surabaya membenarkan adanya pemeriksaan oleh petugas KPK di ruangan Direktur Utama.
Sebuah tas beserta isinya disita petugas KPK dan Direktur Utama PT PAL diminta memberikan keterangan di kantor KPK, Jakarta.
Kepala Departemen Humas PT PAL Indonesia membenarkan pada Kamis 30 Maret pukul 20.
Petugas KPK mendatangi kantor pusat PT PAL di Surabaya.
KPK melakukan pengecekan ke ruangnya Pak Dirut.
Kemudian ada beberapa barang bukti yang dibawa.
Setelah dilakukan pemeriksaan, kemudian dibuka ya.
Ada tasnya Pak Ade dibuka, ada handphone, ada obat alergi.
Kemudian ada juga beberapa power bank.
Kemudian setelah ditunjukkan.
Pak, dimasukkan lagi ke dalam tas.
Kemudian tas itu dimasukkan ke tasnya KPK, dilakukan penyegelan.
Direktur Utama PT PAL masih dimintai keterangan.
Kepala Departemen Humas mengenali salah satu nama yang terdapat dalam daftar orang yang ditangkap KPK.
Sebagai salah satu pejabat perusahaan.
Saya kelihatannya juga bukan orang PT PAL, Pak, 10 orang itu.
saya hanya mengenal
Mengenal satu orang namanya Pak Arief.
Sebagai apa, Pak?
Itu adalah sebagai GM Treasury.
TM.
Perbendaharaan PT PAL.
Manajemen PT PAL akan memecat pegawai yang terbukti terlibat tindak pidana korupsi.
Kegiatan produksi di BUMN perkapalan tersebut sejauh ini berjalan normal.
Wida Subianto, Surabaya.